Dongeng Bahasa Indonesia.
Sang Hantu Opera.
Sekali waktu, pada malam yang mempesona di Paris.
Sebuah suara yang ajaib seperti cahaya bintang mengalun melalui ruangan yang sunyi dan penuh sesak di Grand Palais Garnier.
Oh, suaranya indah sekali, seperti ombak lautan yang menenangkan. Siapa dia?
Oh, itu Christine Dye. Aku hanya melihatnya dalam produksi kecil.
Dia penyanyi sopran dari Swedia, calon penyanyi hebat.
Sementara nama Christine berdesir di antara kerumunan, ada satu pria yang mengenalnya.
Aku seolah berada di padang rumput.
Dia, ini adalah Viscount Raoul de Chagny.
Ayo bangun, kau memberi setiap orang penampilanmu sendiri.
Oh tidak, itu memalukan.
Itu indah kan? Jika aku bukan teman baik, kau akan melewatkan segalanya.
Pertunjukan berakhir dan tirai diturunkan, tapi malam baru saja dimulai untuk Raoul.
Kau pergi duluan, aku ada bisnis untuk diurus.
Bisnis di gedung opera? Baik, tapi pastikan kau tidur.
Tentu, aku akan meminta salah satu penyanyi untuk meninabobokan.
Raul pergi ke belakang panggung untuk mencari Christine.
Christine ada di kamarnya, tapi dia tidak sendirian.
Hantu, apa kau mendengarku hari ini?
Kau terdengar luar biasa.
Suara itu milik hantu yang tinggal di Palais Garnier.
Orang-orang takut padanya dan mematuhi perintahnya. Christine pun begitu.
Telah menerima pelajaran menyanyi rahasia darinya, sehingga dia tidak takut padanya.
Ini semua berkatmu. Bagaimana aku bisa berterima kasih?
Ya, aku tidak keberatan jika kau.
Oh, siapa itu?
Raul dan Christine telah bertemu saat anak-anak.
Namun suatu hari yang menentukan, mereka telah dipisahkan karena pekerjaan ayahnya.
Oh, Raul, betapa aku merindukanmu.
Mereka berbincang selama beberapa waktu. Setelah itu, dia kembali ke kamarnya.
Oh, dia teman masa kecilku.
Sungguh, dia memanggilmu sayangku, Christine.
Sungguh dia hanya seorang teman.
Tentu saja, apalagi yang bisa dia lakukan?
Tidak ada lagi yang aku harapkan.
Kini Christine dan Raoul sering bertemu.
Apa? Kau tidur dengan nyanyianku?
Aku lelah. Menjadi viscount itu tidak mudah. Sama seperti menjadi sopran juga tidak.
Bagaimana kau menjadi begitu baik?
Dia memberitahunya tentang hantu yang telah melatihnya.
Hahaha, itu lelucon yang bagus, Christine.
Hahaha, kau sedang bercanda, kan?
Tidak, tentu tidak.
Raul selalu dibanjiri pekerjaan dan tidak mengetahui tentang hantu.
Christine, apakah menurutmu hantu itu Sinterklas?
Hmm, kau bisa jujur dan mengatakan kau tidak percaya padaku.
Aku tidak percaya kau, tapi aku percaya pada Santa.
Kau menginginkan kejujuran. Dengar, aku pikir seseorang mengerjaimu.
Tidak, kenapa kau tidak percaya padaku?
Raul tidak tahan melihatnya tidak bahagia. Jadi dia meminta maaf dan melanjutkan ceritanya.
Seiring berjalannya waktu, rasa sayang mereka satu sama lain tumbuh.
Christine, kau perlu mengucapkan lebih banyak nyanyianmu.
Raul bilang dia menyukai parfumku.
Bukankah dia manis?
Ah, manis seperti lemon.
Kupikir dia tidak akan datang untuk pertunjukan besok karena dia sangat sibuk.
Kau tahu, aku pikir dia mencintaiku.
Kukatakan dia mencintaimu karena ketenaranmu.
Ketenaran apa? Aku sepopuler nanas di atas roti.
Penyanyi dipilih untuk produksi Faust.
Aku akan lakukan apa saja untuk berada di dalamnya.
Faust adalah produksi besar yang diinginkan oleh setiap penyanyi opera.
Apa pun, jika ada yang membantu kau akan mencintainya.
Oh iya, aku mencintainya sepenuh hati.
Sekarang gedung opera mempekerjakan dua manajer baru.
Apa ini? Surat hapus Carlota dari produksi Faust?
Dan jadikan Christina.
Sebagai pemimpin untuk menggantikannya.
Tidak, itu dia.
Bah, omong kosong.
Tidak ada hantu, ini hanya lelucon.
Tidak, kita harus mendengarkan.
Maka dengar, Carlota akan terus memimpin.
Carlota adalah seorang penyanyi opera terkenal.
Namun, hantu itu ditakuti karena satu alasan.
Dalam salah satu pertunjukan Carlota.
Ruangan dipenuhi dengan suaranya yang parau.
Suara mengerikan apa itu?
Apa itu Carlotta? Dia terdengar seperti katak.
Hantu adalah ahli bicara perut yang terampil dan bisa mengeluarkan suaranya di mana pun.
Dialah yang bersuara.
Malam itu adalah sebuah bencana.
Dan Carlota jatuh sakit karena kesengsaraan.
Jadi, Christine menggantikan Carlota untuk Faust.
Hantu, aku punya berita luar biasa.
Aku akan memimpin untuk Faust, Carlotta yang malang.
Oh, dia akan baik-baik saja.
Christine berlatih keras kapan pun dia bisa.
Kita harus merayakannya setelah pertunjukan.
Malam produksi Faust tiba.
Dan pertunjukannya sukses.
Christine memberikan yang terbaik.
Dan penonton bersorak untuknya.
Kau melakukan dengan baik, Christine.
Ini semua berkatmu.
Dan malam ini aku akan merayakan kesuksesanku dengan Raul.
Terbakar cemburu, hantu itu berpikir keras.
Christine, aku punya kejutan untukmu.
Apa yang terjadi?
Apa kau mau melihatnya?
Penasaran, dia turun melalui lorong yang remang remang.
Lorong itu panjang dan berliku.
lampu itu berlalu
Hmm.
lampu itu berlalu
Oh.
lampu itu berlalu
Selamat datang, Christine.
Ke tempat tinggalku yang sederhana.
Itu kau, sang hantu.
Namaku sebenarnya Eric.
Wow, aku senang bertemu denganmu. Aku berharap Raul juga bisa bertemu denganmu.
Lupakan Raul. Kenapa kau begitu peduli padanya? Apa dia memberimu peran utama di Faust? Tidak, aku yang memberi.
Aku menyingkirkan Carlota agar kau bisa jadi bintangnya. Kau janji untuk mencintai orang yang membantumu. Jadi kau harus tinggal di sini bersamaku.
Oh, jadi sekarang aku hanya teman? Tidak apa-apa, kita punya seumur hidup untuk saling mencintai.
Cinta apa? Kau berharap aku mencintaimu? Seorang pembohong? Kau bahkan menyembunyikan wajahmu.
Tidak perlu untuk itu.
Mengapa tidak? Biarkan aku melihat wajahmu.
Kau akan berpikir aku mengerikan.
Apa itu sebabnya kau bersembunyi dari dunia?
Sejak aku lahir, semua orang menjauhiku. Orang tuaku tidak mau melihatku. Aku tidak punya teman.
Kau tidak mengerikan. Kau berbeda. Setiap orang berbeda.
Menikahlah denganku, Christine.
Aku tidak bisa. Aku mencintai Raul, Eric.
Tidak, maka kau akan menjadi tawananku.
Sekarang Raul sedang mencari Christine. Dia bertanya-tanya, tapi tidak ada yang melihatnya.
Mungkin hantu misterius itu telah membawanya.
Diam, kita tidak boleh berbicara tentang.

Raul ingat Christine berbicara tentang hantu misterius.
Hantu, apa kau mengambil Christineku tercinta?
Cermin itu memperlihatkan lorong tersembunyi kepada Raul yang terheran-heran.
Baiklah, Christine, aku datang untuk menyelamatkanmu.
Raul menuruni tangga.
Yang sama, tapi sedikit yang dia tahu, Eric mengawasinya dan mengendalikan jalannya.
Hmm, oh, sebaiknya aku bergegas jika ingin menyelamatkan Christy.
Raul jatuh ke dalam ruang kaca.
Apa? Apa ini? Biarkan aku keluar.
Biarkanmu keluar, tapi kau memasuki rumahku.
Apa kau sang hantu?
Christine mungkin saja menjadi cinta dalam hidupku.
Itu tidak mungkin. Dia tidak mencintaimu.
Oh, tapi apakah dia mencintaimu? Apa dia mengatakan itu?
Aku tidak berpikir begitu. Segera kembali.
Eri kembali ke kamarnya dengan Christine dikurung.
Dia memberitahunya tentang Raul.
Raul ada di sini. Eric, biarkan dia pergi.
Haruskah? Mungkin jika kau menikah denganku.
Jika tidak, Raul yang malang akan terjebak di sana selamanya.
Tapi cintanya pada Raul lebih kuat dari sebelumnya.
Baiklah, aku akan menikahimu.
Akhirnya, seiring waktu kau akan mencintaiku.
Seseorang akhirnya mencintaiku.
Hati Christine meleleh saat dia melihat betapa kesepiannya Erik sepanjang hidupnya.
Eric, aku selalu mencintaimu, tapi tidak sepertiku mencintai Raul.
Dan Eric mulai menangis.
Apa yang salah?
Tidak ada yang pernah menciumku, bahkan orang tuaku sendiri.
Dia diliputi oleh emosi.
Eric yang malang, andai saja orang-orang dalam hidupnya mencoba mencintainya.
Dia akan menjadi orang yang lebih baik.
Aku tidak pernah berpikir kau akan menciumku.
Aku tidak tega menyakiti orang baik sepertimu.
Aku akan melepaskan Raul.
Dan kau harus ikut dengannya.
Tapi kau harus ikut denganku.
Memulai hidup baru dan berteman baik.
Aku akan berada di sisimu selama ini.
Hah? Aku bebas sekarang untuk menemukan.
Christine, kau baik-baik saja?
Eh, di mana si hantu?
Sang hantu telah mempelajari pelajarannya. Ayo, kita masih perlu merayakannya.
Kata-kata Christine telah membangun keberanian di hati sang hantu.
Sebuah hidup baru. Jika dia bersamaku, mungkin aku bisa mencobanya.
Dan sejak hari itu, hantu tidak ada lagi. Sekarang hanya Eric.
Dia gugup pada awalnya, tapi dengan bantuan Christine, dia segera mendapatkan teman baik.
Dan karena dia tahu tentang Pala Garnier dengan sangat baik, para manajer sangat senang dengan pekerjaannya.
Christine tidak pernah memberitahu rahasianya kepada siapa pun, dan dengan demikian ia mulai menjalani kehidupan yang cukup baik.
Semua karena dia telah memutuskan untuk mengabaikan para pembenci dan mencintai dirinya sendiri.